Kesengsaraan. Pakai sendal ini. Memang ini sendal laki-laki. Kalau kamu mau pakai, pakai. Sekarang kita belajar maju dulu. Pelan-pelan injak gasnya sambil lepas.

Ya, tapi walaupun Pak Prabu di penjara, ayah nggak akan pernah bisa kembali kan, Bu? Kalau kamu masih menganggap diri kamu sebagai anaknya ayah kamu, harusnya
Kamu nggak ngomong seperti ini, Amira. Prabu Wijaya itu sudah bunuh ayah kamu. Apa kamu lupa, Amira? Selama ini tuh ayah kamu tuh betapa sayangnya.
Sama kamu, terus kamu bisa lupain gitu aja? Mentang-mentang ayah kamu tuh sudah nggak ada. Amira, apa kamu nggak punya perasaan?
sampai jumpa di video selanjutnya
Apa perasaanku itu udah buat aku jadi anak durhaka? Apa karena aku mau memaafkan pembunuh ayahku?
Berarti membuat aku nggak pantas jadi anak ayah. Tentukan sikap kamu sekarang, Amira. Pokoknya
Sampai kapan pun nggak ada alasan ibu membebaskan dia dari penjara. Dan kalau kamu
Membebaskan dia, jangan pernah kamu anggap ibu ini sebagai ibu kamu. Ngerti kamu? Prabu Wijaya di penjara. Iya, katanya.
Sih Prabu Wijaya pernah bunuh orang gitu. Masa sih? Prabu Wijaya yang pengusaha itu kan? Pengusaha besar itu, Yang bokap
Sama Mesya? Iya. Oh, baru tahu gue. Bikin malu ya. Wah, wah, wah. Kayaknya ada anak orang terkenal nih. Kemarin gue lihat bokap lo loh di TV. Sayangnya bukan acara gosip ya. Di mana coba? Tapi acara kriminalitas.

Kakak lo yang pergi sana tuh. Buruan pergi sana lo, pergi. Apa yang harus dimaluin? Soal papa gue. Asal kalian tahu ya, papa gue itu bukan seorang pembunuh. Anak napi aja masih banyak lagak lo. Bokap lo tuh pembunuh.
sampai jumpa di video selanjutnya

Juga. Ini ada apaan sih ribut-ribut? Eh, Ki, kita itu nggak suka ya satu kampus sama anak pembunuh kayak Zahira. Oh. Terus yang nggak setuju lagi siapa? Gue. Gue. Gue. Oke, semuanya.
Yang tadi tunjuk tangan, pergi aja dari sini. Pergi! Karena kampus ini juga nggak butuh mahasiswa-mahasiswa tolol-tolol kayak gini. Ayo pergi! Pada tahu kan pintu keluarnya? Tuh, itu pintu keluarnya tuh. Pergi! Cepetan keluar! Disangka ada apaan? Ada yang penting gitu. Demo-demo apa? Ih, makasih Aki udah nolongin Non Zaira. Non. Arman. Amira, kamu kok ninggalin aku sih? Bahkan semua mahasiswa di sini.
Menghujat Papa sampai seperti itu. Padahal Papa nggak salah. Aku yakin Papa tuh nggak salah. Aku percaya sama kata-kata Papa. Arman, Arman, Arman, tunggu, Arman. Aku harus ibu Zaira. Aku ada perlu sama kamu sebentar. Amira, kamu jangan belaga.
Lupa deh. Kaki aku kan masih sakit.
Udah bukan waktunya mikirin kaki kamu ya. Hibur Zahira sana, dia lagi sedih. Ayo cepat, udah sana. Au. Kamu nyuruh aku hibur Zahira? Iya. Emang kamu pikir aku badut? Ya ampun, Rizky, kamu
Kamu tuh bisa gak sih punya perasaan sedikit? Kamu lihat tuh Zahira lagi sedih karena papanya. Belum lagi tadi dikatain.
Ayo cepet hibur Zahira.
Iya, tapi kenapa mesti aku?
Kenapa nggak Arman aja?
Aku ada urusan sama Arman.
Orang aku pengennya sama Arman.
Udah nggak cepet hibur Zaira sana.
Oke, kalau kamu nggak mau hibur Zahira,
Aku lain kali nggak mau nemenin kamu.
Sampai masuk ke kampus.
terus kalau perlu
Aku nggak mau jadi supir kamu lagi.
Masih banyak kok yang mau nerima.
Aku jadi supir?
Kamu jangan nangis lagi ya.
Kamu jangan sedih.
Gak bakalan ada lagi yang gangguin kamu.
Bukan itu, Ki, yang jadi beban pikiran aku.
Tapi masalah papa aku, Ki.
Salah papa aku.
Iya, tapi kan kamu tahu kan?
Kalau misalnya kamu nangis itu nggak nyelesain masalah.
Dan papa kamu juga kalau misalnya tahu kamu sedih gini.
Pasti dia nggak mau.
Jadi mendingan sekarang kamu.
Kamu berdoa buat papa kamu.
Aku bakal bantu papa kamu.
Dan kalau misalnya ada kesempatan.
Untuk bantu papa kamu.
Pasti aku langsung bantu.
Sekarang kamu tenang.
Kalau aku udah tiba-tiba meluk kamu.
Aku juga tahu kamu lagi sedih.
Tapi kamu jangan nangis lagi.
Maaf ya aku bikin kamu sedih lagi.
Pasti kamu kira cuma kamu yang bisa buat hibur Zaira, kan?
Tapi aku rasa.
Kalau Rizky nyamperin Zahira, dia bakal lebih terhibur.
Ya, sebenarnya siapa pun yang hibur Non Zaira itu nggak penting.
Atau jangan-jangan kamu lagi yang sedih?
Ya udahlah, Mira.
Aku juga tahu kok.
Orang yang biasa merhatiin kita.
Sekarang orang itu.
Merhatiin orang lain.